Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Yang ditugaskan khusus oleh Presiden Jokowi.
Untuk menangani radikalisme.
Menyebut ada gejala meningkatnya.
Radikalisme di TNI dan ASN.
Apa pendapat Menteri Agama Fahrurrazi?
Kita simak cuplikan wawancaranya berikut ini.
Pak Fahrul, salah satu PR utama Presiden Jokowi.
Yang kemudian diungkapkan kepada publik adalah.
Tugas utama Pak Fahrul.
Salah satunya adalah melakukan deradikalisasi.
Pak Farul, ini seberapa parah sih kondisinya?
Radikalisme di Indonesia.
Sehingga perlu ada antibiotik yang namanya.
Jenderal Fahrurrozi untuk bisa mengatasi ini.
Apa langkah-langkah Anda ke depan, Pak?
Untuk melakukan ini secara taktis gitu Pak Farul.
Ya, saya tetap satu, tetap mengembangkan sikap paling utama adalah.
Karena menghimbau ini sangat baik.
Katakanlah kekerasan yang tidak pantas begitu.
Tapi bisa mengajak orang dari hati ke hati.
Untuk bersikap betul-betul bersikap toleran.
Menghindari kata-kata yang bisa memancing permusuhan.
Bunuh saling bunuh membunuh.
Dengan itu kita lakukan upaya-upaya menghimbau adalah yang utama.
Tapi kalau kemudian mereka itu yang dihimbau.

Ya kita ambil langkah yang lebih jauh.
Betul, itu kalau di bidang penindakan pasti kita tegas.
Meskipun yang turun, yang ketegasan itu diwujudkan dengan langkah-langkah hukum.
Tapi kita tegas dalam arti kata.
Betul-betul mendorong aparat hukum untuk mengambil langkah-langkah penindakan.
Dan kemudian juga dengan meminta juga teman-teman.
Mohon maaf, di TNI misalnya.
Untuk tegas terhadap adanya.
Katakanlah penyusupan-penyusupan dalam tubuh TNI.
Yang seandainya betul ada.
Ambil sikap yang tegas.
Untuk dikatakan dikeluarkan dari TNI.
Atau diambil langkah-langkah penindakan lainnya.
Begitu juga di PNS.
Begitu juga di BUMN.
Dan lain sebagainya.
Saya dorong mereka untuk bersikap tegas.
Dan saya merekomendasi dari aspek.
Dan juga dalam menyusun jadwal-jadwal.
Tegas kita menghilangkan.
Tidak ada kurikulum yang bisa memancing radikalisme.
Tidak ada kurikulum yang menyesatkan pemahaman tentang agama.
Karena agama itu adalah rahmat bagi alam semesta.
Kalau di Islam dikatakan rahmatan lil alamin.
Semua agama adalah rahmat bagi alam semesta ini.
Kembali Islam menyebutnya dengan rahmatan lil alamin.
Kita tegas tentang masalah itu.
Jenderal Fahrul, tadi Anda mengatakan ada indikasi radikalisme sudah ada di tubuh TNI.
Anda mencium dan mendapatkan informasi itu, Pak Farul?
Bahwa sudah masuk radikalisme ke TNI dan.
Juga PNS gitu.
Secara tajam enggak, tapi
Kalau kita lihat berita-berita yang
Menyebar selama ini mengatakan ada.
Dan kalau tidak salah saya dulu.
Menhan yang lama juga mengatakan seperti
Itu. Saya tidak mengatakan.
Berapa banyak adanya, tapi.
Saya menegaskan bahwa kalau itu ada.
Maka harus kita tindak dengan.
Tegas. Apalagi TNI tidak ada.
Lain bahwa dia taat kepada pemerintah, kepada
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan tidak membenarkan.
Ada lagi anggota TNI yang taat.
Kepada pemerintahan yang lain.
Selain pemerintahan Republik Indonesia.
Kalau ada anggota TNI ya.
Memihak atau berpikiran khilafah.
Kita segera meminta kepada.
Panglima TNI atau kepala staf angkatannya.
Untuk segera mencopot dari TNI.
Pemerintah berulang kali mendengungkan.
Adanya ancaman radikalisme.
Sejumlah pegawai negeri sipil, polisi,
Dan tentara serta mahasiswa.
Dideteksi terpapar paham radikal.
Namun di sisi lain banyak yang khawatir.
Justru dipakai pemerintah untuk
Mengalihkan isu lainnya dan membungkam.
Demokrasi. Lalu bagaimana sebetulnya?
Ancaman radikalisme apakah memang
Benar-benar nyata atau hanya
Fata Morgana belaka. Nah, malam ini kita akan
Membahasnya dengan sejumlah narasumber.
Yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Pak Wawan Purwanto.
Jurubicara Badan Intelijen Negara, kemudian ada
Pak Nasir Jamil, anggota DPR RI.
Dari fraksi PKS salah satu-satunya.
Oposisi yang kita punya saat ini. Di luar.
Di luar pemerintahan.
Oke, dan ada Bang Haris Azhar.
Direktur Hukum dan juga HAM Lokataru.
Nah, tapi sebelum kita membahasnya,
Kita mau mendengar dulu pernyataan.
Yang cukup penting ini dilontarkan.
Oleh Presiden Joko Widodo.
Saat mengenalkan menterinya.
Secara spesifik. Ini kita dengar bersama.
Yang kesembilan, Bapak.
Salam warahmatullahi.
Ini urusan yang berkaitan dengan
Dan terutama haji.
Berada di bawah beliau.
Ya, Pak Wawan, ini tadi secara
Spesifik presiden saat mengenalkan.
Menteri Agama Bapak Fahrurrazi.
Itu menyebut soal.
Urusan radikalisme itu secara spesifik ditegaskan kepada beliau ya, kepada Pak Fahrurrozi. Presiden sangat
Concern soal radikalisme memang betul-betul ancamannya itu nyata atau bagaimana sih?
Sebetulnya dari BIN melihatnya? Ya, kita tidak memungkiri memang ada ya, artinya pemboman.
Juga ada di Indonesia, kemarin penusukan Pak Wiranto juga terjadi, peristiwa Surabaya juga.
Seperti itu, peristiwa Poso, peristiwa ya pemboman di Jakarta juga masih ya ancaman.
Terus terjadi. Kemudian yang berbaiat ke ISIS juga masih terjadi. Nah, ini sebuah proses ya.
Dan kita tidak ingin ini menjadi besar, artinya ya kita perlu literasi. Nah, kalau misalnya program.
Program seperti yang disampaikan oleh Presiden, namanya program salah satu.
Program. Nah, itu menurut saya kita tentu tidak ingin terjebak di dalam sebuah retorika yang artinya lantas.
Membuat friksi-friksi di masyarakat. Kita ingin ada toleransi, kita ingin menghargai sesama pemeluk.
Agama, kita ingin kehidupan itu forum-forum kerukunan antar umat ini terjalin ya, seperti.
Itu. Oleh karenanya kita juga tidak ingin menjudge ini si A, si B seperti itu.
Karena sebetulnya kan secara prinsip agama tidak mengajarkan ajaran radikal. Tapi ada orang-orang.
Yang kebetulan punya pandangan yang berbeda. Inilah yang kita ingin kembali ke NKRI. Intinya kan seperti itu.
Tapi Pak Wawan, ini menjadi menarik, apakah kemudian dari pengamatannya BIN, dari penyelidikannya BIN,
Itu baru terjadi pada era kepemimpinannya Pak Jokowi atau memang bibit-bibit itu sudah ada?
Sejak periode-periode sebelumnya gitu loh.
nii dimana keinginan untuk itu seperti ada pemerintah kan beruntakan dulu juga terjadi
Zaman juga Kartosuwiryo juga terjadi. Dan.
skup indonesia saja tapi sudah keregional dan nasional internasional apa yang terjadi di timur tengah misalnya

Ada sentimen religi yang bersamaan dengan terjadi di Indonesia.
Di sana panas, di sini ikut panas. Di sana meriang, sini ikut meriang. Nah, inilah yang lantas dengan.
Apa batas negara yang makin apa dengan adanya medsos ini kan cepat sekali spread seorang orang.
Dunia tanpa batas. Pengaruh itu luar biasa untuk mendorong, termasuk salah satu sikap radikal.
Tadi, pemikiran-pemikiran itu. Nah, ini menjadi PR bersama kita untuk melakukan soft approach ya.
Kecuali dalam kondisi tertentu yang soft approach tidak bisa, kemudian mereka juga bersenjata dan.
Juga mengancam yang lain lah, baru itu yang namanya hard approach. Nah, inilah yang di salah satu.
Program yang disampaikan upaya supaya.
Radikalisme itu juga kita redam. Oke. Nah, gitu. Oke, Mas Haris, ini kan sudah dijelaskan tadi ya oleh Pak
Wawan, sepertinya ini pemerintah sangat mendengung-dengungkan nih soal radikalisme.
Memang betul-betul sangat besar atau memang ada tapi tidak sebesar yang seperti didengungkan oleh
Pemerintah gitu, Mas Haris? Pertama, saya dari pemilihan katanya, saya lebih bahagia kalau
Misalnya Presiden Joko Widodo waktu mengumumkan memperkenalkan Fahrul Rozi sebagai Menteri Agama.
Meningkatkan keharmonisan toleransi misalnya, ya kan, di antara umat beragama. Tetapi penggunaan.
Kata radikalisme seolah-olah ingin mengatakan bahwa implisit sudah ada radikalisme. Yang kedua.
Sejarah penggunaan kata radikalisme itu sebetulnya dia tidak per se negatif, dia menjelaskan situasi.
Yaitu satu bentuk tindakan yang keras dalam waktu cepat terkait dengan.
Ketidakpuasan sosial politik. Dan itu terjadinya justru di parlemen kalau lihat di abad 18. Dan itu
Dipraktekkan oleh kelompok kiri yang dia terasosiasikan dengan kelompok sosialisme atau komunisme misalnya.
Dalam kelompok-kelompok politik itu. Dan itu biasanya dalam penjelasan lain, misalnya di.
Kamusnya Cambridge gitu ya, dia menyebutkannya itu salah satu penyebabnya adalah ada ketidakpuasan ekonomi dan.
Sosial yang ada di masyarakat. Jadi radikalisme dalam konteks sejarahnya penyebutan di situ dan.
Dalam sejarah katanya radikalisme itu dia mengartikan roots. Jadi memang perlawanan ekstrim.
Bukan ekstrim, perlawanan yang cukup apa namanya kayak terpojok dari masyarakat yang ada di bawah.
dengan penjelasan itu saya mau bilang saya simpelnya saya mau bilang di diskusi saya bisa diskusi lebih jauh untuk mau mengatakan begitu
Nanti di diskusi saya bisa diskusi lebih jauh untuk mau mengatakan.
Begini, hati-hati penggunaan kata radikalisme. Kita di Indonesia secara hukum kita tidak ada penggunaan.
Islam radikalisme. Dia menjelaskan apa perbuatan, situasi yang saya lebih ngeri lagi ini seperti.
Diam-diam mau nunjuk kelompok-kelompok tertentu. Oke. Kalau Pak Wawan, betul nggak tadi penilaiannya?
Mas Haris, bahwa memang sedang menunjuk kelompok-kelompok tertentu karena penggunaan kata radikalisme itu.
Memang sangat kuat sekali gitu loh.
Definisi yang cair. Ya. Sebenarnya memang ada ya kelompok-kelompok yang di Indonesia yang juga.
Secara terbuka bahkan juga menyatakan.
Saatnya membunuh Togut. Ya.

Faktual ya. Dan kita ingin supaya ini kita redakan ya, kita juga menggalang mereka supaya kembalilah.
Kepada NKRI dan kita bukan medan perang, kita ini medan damai. Ini yang terus kita ajak dan.
Berseliweran di medsos yang ajakan-ajakan untuk melakukan serangan itu ditindaklanjuti dengan.
Pergerakan massa dan mereka mencoba berbaur dan akhirnya dengan Pak Wiranto salah satunya ya.
Itu korban. Nah, inilah yang kalau tadi ditanyakan apakah menunjukkan itu, iya memang ada faktual dan itu.
Menjadi keinginan kita bersama untuk menjadikan Indonesia menjadi sebuah negara damai dan itu.
Menjadi PR bersama. Oke, kita akan kembali sesaat lagi. Apakah kemudian PKS sebagai partai Islam
Merasa terpojok dengan cap radikalisme seperti itu? Tetaplah bersama kami di
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Saya mau langsung ke Bang Nasir Jamil sebagai partai.
Islam, PKS merasa terpojokkan tidak dengan isu-isu radikalisme, cap-cap radikalisme seperti ini, Bang? Ya.
Tapi sebelum sampai kepada apakah
Kami merasa atau tidak, ada dua kata yang disampaikan oleh Pak Wawan dan Bung Haris.
Tadi. Yang pertama tidak terjebak, ya. Yang kedua hati-hati. Saya pikir dua kata ini penting, ya.
Dalam konteks kita menyikapi narasi radikalisme. Ya. Karena apa? Karena seperti yang kata Bung Haris
Tadi itu ada kecenderungan bahwa radikalisme itu menyasar kepada kelompok-kelompok tertentu. Ya, dan
Dan identitas tertentu juga.
Sehingga kemudian terus terang saja saya katakan bahwa umat Islam sering sekali kemudian menjadi sasaran radikalisme itu.
Nah, padahal bisa jadi mereka ceramahnya keras.
Bukan berarti mereka menganjurkan kekerasan.
Tapi memang keras.
Ya, tipikalnya, modelnya seperti itu dia berceramah.
Tapi dia tidak kemudian mengusung gerakan kekerasan.
Nah, karena itu sebagai partai Islam kita ingin mengingatkan pemerintah.
Bahwa jangan sampai kemudian narasi radikalisme ini mengganggu harmonisasi kehidupan beragama kita.
Kalau kami melihat justru kata radikal itu harus kita ubah sebenarnya.
Ya, karena ketika kita bilang radikal, ya, itu kan lawannya moderat.
Ya, makanya harus dimoderasi gitu ya.
Bukan kemudian deradikalisasi.
Tapi sebenarnya juga ada istilah lain, ekstremisme.
Ya, ada ekstrem kiri, ada ekstrem kanan.
Lebih tepat disebut ekstremis.
Kalau menurut Anda daripada radikal.
Apa perbedaannya, Bang?
Begini, ketika misalnya presiden ya dalam pidato pelantikan sebagai presiden.
Dia katakan bahwa dia tidak ingin birokrasi kita itu monoton.
Itu kan ketika dia ingin mengubah itu.
Itu kan radikal juga sebenarnya.
Dia tidak terikat dengan rutinitas.
Sehingga kemudian dia ingin mengubah.
Jadi ketika beliau jadi presiden.
Dia menceritakan bagaimana awal-awal dia menjadi presiden.
Lalu kemudian ketika ada acara tempatnya di titik.
Lalu kemudian yang mengubah.
Dia tidak ingin hanya kemudian monoton, rutinitas di titik itu.
Dia ingin berpindah di titik lain dan lain sebagainya.
Itu juga disebut radikal.
Nah, karena itu saya sependapat dengan Pak Wan dan Bung Haris.
Tidak terjebak dan hati-hati.
Memang dalam keagamaan, kita lihat dalam praktek keagamaan.
Ada memang ya kelompok-kelompok keagamaan.
Yang memang mengusung ya.
mengkafirkan orang lain
ada semangat jihadis perang
Semangat takfiri.
ada juga semangat jihadis perang
ada juga semangat jihadis perang
Ada semangat jihadis perang.
Ada juga semangat untuk menggantikan Pancasila dan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Anda mengakui itu berarti ya?
Ada fenomena itu seperti kata Pak Wawan tadi itu.
Nah, makanya ketika ada satu majalah.
Kemudian mengusung satu judul.
Dengan judul Kabinet Anti Radikalisme.
Ya tentu ini juga dalam tanda kutip bisa bias.
Tapi Bang Nasir, dengan cap radikalisme itu.
Partai Islam, terutama partai Anda merasa resah,
Merasa terganggu tidak sih sebetulnya?
Kami tidak merasa resah.
Tidak merasa terganggu.
Apalagi kemudian merasa bahwa itu ditujukan kepada PKS.
Kami justru resah kalau kemudian cara.
Cara mendefinisikan radikalisme.
Cara menerapkan radikalisme.
Bagaimana menghentikan radikalisme.
Yang kemudian tidak dalam koridor hukum.
Itu yang kita khawatirkan.
Apalagi kemudian kalau menyasar.
Nah, karena itu saya juga sampaikan secara pribadi.
Agar pemerintah fokus saja kepada isu-isu krusial.
Yang selama ini menjadi bahagian.
Yang merupakan pekerjaan rumah pemerintah lalu.
Yang hari ini juga diberi kesempatan oleh rakyat untuk memerintah di periode kedua.
Anda merasa bahwa pemerintah ini sedang berusaha untuk menjual cap radikalisme itu nggak sih, Bang?
Saya tidak tahu persis ya kenapa kemudian narasi radikalisme ini mencuat.
Di awal pemerintahan kedua Presiden Jokowi dan Maruf Amin.
Apakah dalam tanda kutip ingin mengalihkan isu-isu krusial.
Seperti saya katakan tadi.
Ada kebakaran hutan yang besar jumlahnya.
Ada daerah-daerah yang kena kemarau akut.
Lalu kemudian kekurangan air dan lain sebagainya. Ada.
Ada pertumbuhan ekonomi yang tidak stabil.
Ada daya beli masyarakat yang sangat rendah dan lain sebagainya.
Itu yang seharusnya menjadi isu utama.
Dalam pidato pelantikan presiden.
Presiden nggak menyinggung sama sekali masalah radikalisme.
Dari lima poin atau lima tema yang disampaikan. SDM, ya.
Tidak ada soal Jadi Anda
Mau katakan bahwa.
Pemerintah sedang berusaha mengalihkan isu lain.
Untuk menutupi isu-isu lain.
Menggunakan isu radikalisme.
Menurut Mas Ari seperti itu?
Satu itu juga bisa ya.
Kalau dilihat dari situasinya.
Ada hal yang perlu diucap tapi tidak terucap.
Ini saya khawatir ini sedang membibit sebuah terminologi.
Ke tengah masyarakat luas.
Untuk bayangkan yang mengucapkan presiden.
Jadi topik diskusi di CNN Indonesia.
Dan di beberapa media lain.
Di sosmed semua pada bicarakan itu.
Dan nanti targetnya adalah.
Saya khawatirnya ini semua yang bertentangan.
jadi saya yang jawab aja bang
Kalau PKS tadi nggak ngejawab gitu ya.
Belum jawab. Silakan, silakan. Belum jawab, saya yang jawab.
Tapi segala sesuatu nanti yang di luar pemerintah.
Dan kritiknya itu dianggap mengganggu kuping.
Pikiran, hatinya si yang merepresentasikan pemerintah.
Itu nanti bisa kena cap radikalisme.
Apalagi instrumen menstigmanya.
Itu tidak melulu harus lewat pengadilan.
Lewat penciptaan-penciptaan gambar yang dituduh macam-macam.
Lewat diskusi-diskusi yang nanti mengkambing hitamkan, memojokkan.
Nah, ini bukan hal yang baru.
Kita dulu punya namanya komunisme.
Ya, di Aceh, di Timor Leste, di Papua, separatisme.
Belakangan gara-gara.
Hari Buruh kemarin.
Jadi kalau dilihat polanya semua.
Itu ada beberapa bottom line.
Kemandulan saluran-saluran komunikasi, saluran politik.
Gap generasi, gap komunikasi.
Ini situasi-situasi ini nggak kejawab oleh pemerintah.
Dan nggak usah terlalu sensitif dengan pemerintahan hari ini.
Ini problem ini cukup long lasting dari waktu yang lampau.
Jadi menurut saya ini ada satu, saya mau bilangnya sebagai hantu baru.
Nah, saya mau jawab sedikit soal Pak Wawan tadi yang bilang bahwa kasus penusukan terhadap
Ya kalau itu mau dianggap terorisme.
Kita ada undang-undangnya.
Silahkan lakukan penegakan hukum.
Ada KUHP, ada terorisme, ada undang-undang penanggulangan keadaan bahaya.
Itu ada semua.
Tapi kenapa mesti menggunakan istilah radikalisme lagi?
Jadi saya mau bilang dalam konteks waktu ini pembibitan terminologi ke masyarakat.
Oke, Pak Wawan, ini bagaimana?
Menciptakan hantu baru bernama radikalisme.
Itu bagaimana menurut BIN?
Sebetulnya bukan hantu baru.
Itu sudah lama juga yang ada.
Terorisme itu kan adik dari radikal.
Terus berlanjut menjadi teroris.
Nah, ini yang coba kita ubah namanya mindset itu.
Ya kita coba kelola sedemikian rupa.
Sehingga masalah masalah yang berkait dengan keamanan.
Keamanan dalam negeri dan juga keamanan regional tentu.
Itu bisa terkelola secara baik di era demokrasi.
Karena guncangan-guncangan seperti ini kalau di era demokrasi justru membuat kita.
Daripada lantas kita melakukan pemberangusan yang otoriter gitu.
Malah itu nanti membesar.
Tapi kalau dengan upaya-upaya pendekatan.
Upaya-upaya literasi publik seperti ada pembicara seperti ini.
Sebetulnya seperti apa?
Kita ingin ada satu keterbukaan.
Jadi give and take tadi artinya apa sih sebenarnya yang ada di benak mereka? Tapi bahwa.
Pemerintah tidak berupaya untuk mengalihkan isu-isu tertentu.
Isu-isu besar yang mungkin menjadi pekerjaan rumah pemerintah dengan isu radikalisme ini, Pak Wawan?
Artinya si sektor ekonomi tetap jalan.
Sektor politik, politik jalan.
Sosial budaya tetap jalan.
Masalah pertahanan keamanan iya.
Nah, sektor keamanan yang kebetulan yang disebut ada Menteri Agama baru yang ketika diucapkan ini.
Hal seperti ini kan memang sektornya.
Nah, kebetulan inilah yang lantas angle-angle ini kan menarik untuk diangkat.
Makanya diangkatlah menjadi seperti itu.
Tapi bukan berarti lantas memberangus yang lain atau menutupi yang lain.
Tidak ada masalah.
Oke, kita akan teruskan pembahasannya sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya ingin tanya sebetulnya ke Pak Wawan.
Sebetulnya apa sih batasannya untuk disebut radikalisme?
Karena pemerintah itu tidak membuat indikator, hanya mengatakan radikalisme, radikalisme.
Tapi tidak ada indikator yang jelas, Pak.
Ya, sebetulnya di dalam kehidupan tidak disampaikan misalnya seperti yang terjadi.
Menyerang dengan meskipun ini pada tahap ucapan misalnya.
Kepada pemeluk agama lain, merusak rumah ibadah agama lain.
Menyampaikan ujaran kebencian yang bisa mendorong isu SARA, berbenturan antar gestur.
Kemudian juga apalagi menyerang dengan senjata, dengan bahan peledak.
Dengan ikut misalnya ke negara lain, ikut menjadi milisi.
Ini semua contoh-contoh yang jelas, nyata.
Apalagi menyerang dengan pemboman di Indonesia.
Bom bunuh diri ataupun menyerang dengan senjata lain yang melukai.
Itu radikalisme atau ekstremisme, Pak?
Lah akhirnya kan menuju ke sana.
Terorisme sebetulnya.
Akhirnya menuju ke sana.
Radikalisme itu yang saya coba bongkar, pelajari, amati, kasih perbandingan gitu ya.
Dia upaya yang sangat berbeda untuk menciptakan perubahan.
Yang berbeda itu bisa ada kekerasan, bisa juga tidak.
Di parlemen bisa ada kelompok radikal.
Dia menggunakan mekanisme yang ada di parlemen.
Iya, yang legal dan konstitusional.
Tata caranya ada, tetapi memang membawa barang topik yang sangat keras.
Berdebat, misalnya kayak di parlemen Inggris kita lihat yang jaraknya sangat dekat gitu ya.
Nah, itu radikal.
Tapi itu tidak masalah, yang penting tidak ada yang dilanggar.
Jadi kita aturannya adalah undang-undang.
Jadi radikal itu boleh. Boleh.
Selama tidak ada yang dilanggar di undang-undang, ya ada masalah.
Nah itu dia.
Kan redik itu kan artinya akar ya, keras.
Tapi presiden menyebut mengurusi ataupun menghilangkan radikalisme, artinya presiden juga menganggap itu.
Kita juga perlu mendidik soal meaning, historical meaning, etimologi dari satu penggunaan bahasa.
Karena saya khawatir nanti orang nggak tahu bedanya antara ekstremisme, terorisme, radikalisme.
Nah, ini jadi nggak ada bedanya.
Nah, menurut saya kalau contoh-contoh yang Pak Wawan sebutkan, menurut saya itu clear.
Itu kejahatan, tapi itu terorisme.
Radikal kalau diteruskan mengarahnya ke sana.
Tapi dalam posisi yang pertama kan ujaran kebencian, terus kemudian maaf ya, mengkafirkan orang lain yang tidak sepaham.
Kalau mengkafirkan orang, Pak, itu bukan radikal karena dia tidak menciptakan perubahan.
Tidak dalam tujuan untuk menciptakan perubahan.
Artinya berdampak pada proses permusuhan.
Gimana, Bang? Ya, jadi perilaku keagamaan yang
Itu, ya, perilaku keagamaan menyimpang itu mungkin beda dengan radikal.
Radikal itu kan dia ingin perubahan secara cepat.
Kadang-kadang dia menggunakan kekerasan.
Kadang-kadang dia tidak menggunakan kekerasan.
Karena apa? Dia melihat kerja-kerja yang biasa tidak mampu untuk mengubah secara total apa yang dia inginkan.
Kadang-kadang dia melakukan kudeta.

Walaupun kadang berdarah, kadang tidak.
Nah, oleh karena itu memang seperti saya katakan tadi, memang pemerintah harus memikirkan ulang istilah radikalisme tadi itu.
Kami cenderung untuk kita berubah.
Sehingga kemudian ada pandangan keagamaan yang sangat ekstrim sekali dalam melihat sesuatu.
Sehingga dia mengkafirkan orang, kemudian mengajak perang, dan kemudian melihat pemerintahan sekarang itu togut. Ya.
Sehingga kemudian harus diperangi, harus diganti nilai-nilai dasarnya.
Pancasila, NKRI dan lain sebagainya.
Nah, karena itu memang penting.
Ya, saya pikir ya pemerintah tidak boleh malu juga kalau kemudian selama ini mereka dalam tanda kutip agak keliru.
Memahami atau menerjemahkan radikalisme itu.
Oke, kita lihat dulu di layar TV Anda.
Ini kita akan tunjukkan hasil survei beberapa lembaga.
Dan juga pernyataan dari beberapa petinggi negeri.
Kita mungkin bisa lihat di layar Anda.
Apakah sudah bisa kita lihat?
Nah, ini dikatakan oleh mantan Menhan beberapa waktu yang lalu.
Mungkin ada yang lainnya?
Adakah yang lain?
Ada lagi mungkin dari lembaga lain?
Kita bisa tunjukkan di sini.
Survei Setara Institut pada bulan Februari April 2019.
Kampus terpapar radikalisme.
Ini disebutkan kampus-kampusnya.
Dan ada yang sempat disebutkan oleh Pak Wawan juga.
Dalam satu diskusi kami kutip di sini.
Temuan BIN Agustus 2019 usia 17 sampai 24 tahun.
Rentan terpapar radikalisme.
Pak Wawan, bagaimana menerjemahkan hasil survei ini semua dan pernyataan tadi beberapa orang termasuk pernyataan Anda juga.
Ya, kita ingin.
ya kita ingin ini kan kita ingin retuk

Kita kalau sudah tahu misalnya ini satu lokasi terpapar.
Ya kita masuk, kemudian kita upayakan pendekatan.
Kita lakukan dialog.
Dan banyak sekali yang kita lakukan berbagai upaya diskusi.
Mendatangkan para pakar dan juga melibatkan dari tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, dan tokoh-tokoh termasuk jurnalis di situ.
Intinya adalah komunikasi yang baik.
Karena komunikasi yang baik akan menghindari adanya

Tidak ada sesuatu yang tidak berubah.
Seseorang yang sekeras apa pun.
Pada prinsipnya kalau kita lakukan upaya-upaya pendekatan, bisa kok berubah.
Tapi tadi survei yang tadi ataupun beberapa pernyataan tadi itu memang betul terjadi, Pak?
Termasuk Bapak kan menyebutkan bahwa usia 17 sampai 24 tahun rentan terpapar radikalisme.
Berarti anak-anak yang masih muda itu rentan terpapar radikalisme.
Mereka masih sangat bersemangat.
Mereka cenderung belum punya tanggungan banyak.
Mereka cenderung punya keberanian. Ya.
Melebihi daripada pemikiran rasional.
Jadi lebih berani, dia cepat sekali.
Kalau kata Rhoma Irama, darah muda lah.
Mereka kalau istilah Jawa kaduk wani kurang duko.
Keberaniannya dulu daripada duga-duga, ini pemikiran.
Kemudian mereka juga sering tidak, dia menelan mentah begitu saja.
Tanpa mencerna ataupun tidak melihat asbabun nuzul.
Misalnya sebab-sebab turunnya ayat.
Atau juga taklid.
Artinya taklid menganggap pembenaran.
Tanpa melihat sumber.
Ataupun melakukan tabayun.
Nah, ini anak-anak muda kan masih seperti itu.
Udah-udahan didekati begini, ayo cepat sekali.
Itu yang terjadi.
Anggota TNI aktif yang terpapar radikalisme.
Memang temuan BIN juga seperti itu.
Apa yang dikatakan oleh Pak mantan Menhan Pak Ryamizard juga sama seperti temuan BIN?
Gini, kalau itu ranahnya Pak Menhan.
Ya monggo Pak Menhan.
Artinya nanti
Ganti Pak Menhannya.
Tapi menurut temuan BIN betul tidak bahwa memang.
Tadi Mas Haris kita sempat ngobrol ya.
Bahwa ada taruhlah ada 500 ribu.
Anggota TNI aktif.
Berarti cukup banyak sebetulnya.
Ngelatih di Taman JK di Poso itu juga disertir.
Kemudian yang juga melatih di Jalin Janto Aceh juga disertir.
Kemudian keterlibatan sejumlah oknum lah, kita katakan oknum.
Itu terpapar atau dia yang memaparkan radikalisme?
Kalau dalam bahasa agama murtad itu.
Masuk ke satu kelompok.
Tadinya tugas itu.
Ini juga terjadi di negara lain.
Berarti temuan BIN sama apa yang dikatakan oleh Pak.
Angka kan relatif ya, Mbak ya.
Tapi itu memang ada.
Tapi sekarang terus kita bina.
Terus kita lakukan literasi.
Dan juga pendekatan spiritual.
Karena di tokoh-tokoh Bintal juga ada di sana.
Kemudian kita sering ankum lah.
Atasan yang berwenang menghukum itu.
Selalu melakukan komunikasi yang baik lah.
Kalau dari Mas Haris melihatnya seperti apa? Memang.
Kalau survei tadi itu tendensinya adalah Islam garis keras.
Yang anti Pancasila, anti NKRI.
Ya kalau yang setara saya udah baca reportnya.
Jadi sebetulnya kontennya adalah di sana gitu.
Jadi saya sekali lagi saya tidak setuju ya.
Penggunaan kata radikalisme.
Ini juga ada faktor dari global war on terror itu.
Tapi sebenarnya Global War on Terror itu penggunaan bahasanya CVE.
Ini kan barang dari Amerika.
Itu yang udah ke mana-mana.
Musuhnya Amerika yang namanya Myanmar pun kebagian duit proyek CVE.
Yang artinya ini udah kayak udara yang melingkupi ozon yang melingkupi bumi ini.
Jadi tapi penggunaan bahasanya ekstremism.
Nah, penggunaan radikalisme tadi itu tendensinya pada Islam garis keras.
Yang sebetulnya suasananya adalah suasana mengidentifikasi keberbahayaan terorisme.
Yang mengancam keberagaman, mengancam Pancasila, mengancam NKRI.
Soal TNI ini juga agak ambigu.
Tapi mereka itu sangat NKRI.
Jadi kalau mau dibilang radikal, mereka radikal, mereka itu yang mau dirubah apanya?
Ya mungkin perubahan sikap keagamaan yang radikal.
Kalau perubahan sikap keagamaan menurut saya itu sah.
Kalau dalam hak asasi manusia saya menyebutnya.
Selama dalam koridor tidak mengganggu orang.
Tidak mengajak kepada kekerasan.
Makanya saya dalam tanda kutip agak kurang yakin juga.
Atau kemudian terpengaruh dengan ideologi-ideologi radikalisme atau ekstremisme.
Yang saya lihat justru ada perubahan.
Perubahan perilaku keagamaan.
Jadi religiusitas itu sudah mulai nampak.
Ada misalnya zikir dan doa bersama di Mabes Polri.
Kemudian di Polda, Polda.
Kemudian di Makodam Makodam.
Itu biasa sekarang dilakukan.
Bahkan kalau kita lihat apa namanya polisi juga ketika ingin apa.
Mengantisipasi pengunjuk rasa, mereka kadang berselawat.
Nah, itu kan barangkali bisa dianggap radikal juga.
Dalam arti positif.
Dalam konteks apa itu nanti?
Sikap-sikap itu atau praktek itu muncul.
Nah itu yang kita.
Pak Wawan singkat saja, kita waktunya nggak panjang nih.
Ternyata catatannya tadi itu tadi lebih ke Islam garis keras ketimbang radikalisme.
Dan menurut Bang Nasir juga sama.
Hampir sama bahwa lebih baik digunakan kata ekstremis dibandingkan dengan radikalisme.
Kalau dari BIN sendiri?
Yang jelas begini.
Kita patokannya ada nggak undang-undang yang dilanggar?
Kalau misalnya nggak dilanggar nggak ada masalah.
Kalau misalnya itu ada basis pelaksanaan keagamaan, ritualnya ada, tidak ada masalah.
Yang tidak boleh adalah pelanggaran undang-undang.
Karena pada dasarnya kita hidup kan.
Ini negara hukum, prinsipnya ke sana.
BIN itu melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Kalau misalnya ada yang meleset dari rel yang.
Kita ingatkan untuk kembali.
Tidak semuanya dijatuhi pidana.
Kecuali kalau memang sudah ada pelanggaran, itu ranah dari kepolisian.
Untuk melakukan penegakan hukum.
Tapi kalau tidak ya sudah.
Yang bisa digalang untuk kembali ke normal.
Tapi sosial media turut berperan serta tidak sih untuk bisa menyebarkan itu tadi?
Itu berdasarkan penelitian kami.
Makanya saya bilang kita mesti pinter memilah-milah.
Kemudian juga cek sekali lagi, cek sumber beritanya dari siapa.
Kalau nggak jelas.
Kemudian datanya tidak valid dan sebagainya.
Ya sudah, jangan malah disebar-sebarkan.
Bisik-bisik tetangga tidak jelas juga disebar-sebarkan.
Dia korban apa namanya?
Saya juga dulu pernah jadi korban isu.
Saya diisukan sama Britney Spears misalnya.
Kan ya udah Kalau itu nggak apa-apa.
Catatan terakhir deh, sebentar saja.
Saya ingin begini, membangun awareness lewat Pak Wawan ya.
Pak Wawan kan di pemerintahan.
Tolong sangat perlu hati-hati penggunaan istilah radikalisme.
Dan tapi saya, jujur saya merasa menduga ini adalah topik yang akan digunakan ibarat kata nih untuk menghardik.
Orang orang yang nyinyir terhadap pemerintah.
Yang berseberangan dengan pemerintah.
Berseberangan dengan pemerintah.
Jadi PKS bisa masuk tuh, Bang.
Menurut saya memang pemerintah itu harus moderat dalam menyikapi sesuatu.
Nah, pendekatan-pendekatan sosiologis, pendekatan antropologis itu harus lebih kedepankan daripada pendekatan keamanan atau kecurigaan ya.
Sehingga kemudian kehidupan yang kita cita-citakan itu bisa kita wujudkan.
Dan sebenarnya kan orang kemudian ketika dia bersikap keras.
Karena mungkin ada situasi yang dia tidak sesuai dengan apa yang dia baca.
Dia lihat misalnya perilaku yang berbeda dengan apa yang disampaikan.
Khotbah-khotbah begini, tapi realitanya tidak seperti itu.
Nah, karenanya memang tanggung jawab kita semua.
Kami di luar juga ingin mengawasi pemerintah.
Supaya tetap dalam koridor.
Sehingga kemudian tidak memukul ke mana saja.
Dan itu akan membahayakan kesatuan Republik Indonesia.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.